Dan saat ini kami telah terhubung dengan Rosi Finza, jurnalis Detik Sport.
Untuk membahas bagaimana kekalahan Barcelona di Vicente Calderon dari Atletico Madrid.
Halo, selamat malam Bung Rosi.
Selamat malam, Budi.
Nampaknya ini kutukan juara bertahan apa namanya dialami oleh Barcelona kali ini nih.
Apa yang terjadi menurut analisa Anda?
Kalau saya kelihatannya kayak semacam apa ya, klub-klub udah mulai menemukan antidot khusus gitu buat Barcelona.
Kita ngelihat bagaimana sepanjang musim ini mereka apa ya terlalu dominan dengan trio MSN-nya.
Dan bagaimana mereka menerapkan permainan mengalirnya itu dan segala macam.
Dan saya pikir dalam beberapa pertandingan terakhir, beberapa klub termasuk dari Real Madrid sendiri.
Menemukan bagaimana cara untuk menghentikan Barcelona ini.
Kita tahu gimana Real Madrid berhasil menghentikan Barcelona dengan cara memotong aliran bola ke trio MSN.
Sementara kalau melihat semalam, Atletico itu bermain dengan agresif gitu ya.
Mereka nggak main tanpa TDRA.
Mereka kadang-kadang nggak segan juga melakukan tackle dan segala macam.
Rosi, kalau Anda lihat tuah Vicente Calderon ini 2 tahun lalu juga sempat menghambat Barcelona.
Untuk tampil di laga perempat final waktu itu kalau tidak salah ya.
Apa yang membuat kemudian Vicente Caldera ini jadi tempat menakutkan menurut Anda?
Sebenarnya kalau merujuk kepada rekor, Diego Simeone ini belum amat jarang menang lawan Barcelona.
Dia cuma menang dua kali lawan Barcelona.
Dan menarik ya, dua-duanya kemenangan ini di Liga Champions.
Jadi saya pikir ada sesuatu yang berbeda antara pertandingan di Liga sama pertandingan di Liga Champions ya.
Karena kita tahu liga itu kan urusannya 3 poin.
Sementara kalau fase knockout Liga Champions ini urusannya menang kandang-kandang gitu.
Ada semacam agregat gol yang dipertaruhkan.
Jadi apa ya, Atletico bisa bermain lebih lepas bisa.
Mereka bisa menerapkan main lebih pragmatis dan bertahan segala macam.
Itu kalau bisa bermain di Liga Champions seperti itu kira-kira.
Oke, kita sekarang bicara seorang anak muda.
Dibicarakan semua orang pasca kekalahan Barcelona.
Siapa lagi kalau bukan Antoine Griezmann.
Menurut Anda seperti apa di penampilan?
Seberapa mengejutkan sih Antoine ini?
Antoine Griezmann sebenarnya udah menunjukkan performa menanjak ketika dari zaman dia di Real Sociedad sebenarnya ya.
Cuman baru ketika di Atletico Madrid ini dia benar-benar keluar ketajamannya.
Karena kita tahu kalau di Sociedad dia dimainkan sebagai winger.
Sementara kalau di Atletico Madrid dia dimainkan agak lebih ke depan gitu.
Jadi ya lebih keluar lah kemampuan aslinya, saya ngelihatnya kayak gitu.
Oke, kalau Griezmann tadi Anda katakan sudah mulai keluar nih.
Apa namanya, kekuatan aslinya.
Tapi ini di sisi yang sebaliknya justru orang orang yang diandalkan oleh Barcelona dan juga para pendukungnya di seluruh dunia.
Lionel Messi ini tampil agak kurang prima.
Lima pertandingan terakhir Messi belum mencetak gol sama sekali untuk Barcelona.
Apa yang terjadi?
Kegalauan apa yang terjadi pada Messi menurut Anda?
Saya ngerasa bahwa deep in form, apa, form menurun pemain di dalam sebuah musim itu adalah apa ya, semacam sesuatu yang biasa.
Tapi kalau ngelihat bagaimana Messi menurun, Neymar menurun, dan juga Luis Suarez juga.
Nggak bikin gol juga gitu.
Saya ngeliat bahwa problem Barcelona lebih kepada sistemnya sendiri gitu.
Bagaimana kadang-kadang aliran bola macet ke depan itu jadi suatu PR buat juga buat Luis Enrique.
Oke, terima kasih Bung Rosi Finza atas perbincangannya di CNN Indonesia Connected.
Kita akan lihat kejutan-kejutan lagi di semifinal nanti ya.